Pemilu 2019 meninggalkan duka, satu persatu petugas yang mengawal jalannya pesta demokrasi terbesar di Indonesia meninggal dunia.
Hingga Senin sore KPU mencatat ada 91 orang meninggal dunia dan 374 orang lainnya sakit akibat mengawal rekapitulasi suara.
KPU juga telah mengajukan anggaran untuk asuransi bagi para petugas KPPS, namun hingga kini masih dikaji oleh Kementerian Keuangan.
Nasoka, warga Dusun Kerajaan Kecamatan Bergas, Kabupaten Semarang, menghembuskan nafas terakhirnya pada Senin sore di Rumah Sakit Ambarawa.
Ketua TPS 9 Desa Gondoriyo ini diduga meninggal akibat kelelahan melakukan penghitungan suara selama 2 hari lamanya.
Nasoka yang juga memiliki riwayat penyakit jantung dilarikan ke RSUD.

Kecamatan setempat. Korban dikenal aktif dalam kegiatan penyelenggaraan pemilu sejak beberapa tahun lalu. Pada Senin sore, korban mengeluh sesak nafas akut hingga dilarikan ke rumah sakit.
ketua tps sembilan desa gondorio ini diduga meninggal akibat penghitungan suara selama dua hari lamanya
Mengakibatkan 91 orang meninggal dan 374 sakit saat mengawal proses pemungutan suara hingga penghitungan suara di 20 provinsi di Indonesia. KPU mengakui beban petugas pemilu pada tahun 2019 ini jauh lebih berat karena harus melaksanakan 5 pencoblosan, penghitungan, dan penyalinan rekap suara di hari yang sama, ditambah 12 jam tambahan sesuai dengan amanat Mahkamah Konstitusi.

Demokrasi, sementara Wakil Presiden menegaskan perlu ada evaluasi dari sistem pemilu kita. Muncul opsi untuk memisahkan kembali pemilu presiden dengan pemilu legislatif. Jadi ucapan berduka cita yang mendalam atas meninggalnya.
KPPS, juga beberapa yang di luar KPPS, saya kira beliau-beliau ini adalah pejuang-pejuang demokrasi yang meninggal dalam tugasnya. Sekali lagi, atas nama negara dan masyarakat, saya mengucapkan duka yang sangat mendalam. Itulah yang kita memang khawatirkan sejak awal, bahwa ini pemilu yang terumit, ternyata ada korbannya baik di kalangan KPPS juga di kepolisian ada korban seperti itu. Maka tentu harus evaluasi yang keras dan salah satu hasil evaluasi ya harus dipisahkan antara Kepres dengan Perpres dengan Pileg itu supaya bebannya.
Jangan terlalu berat dalam zaman itu, termasuk juga usulan mungkin saja bahwa calon-calon itu nikah anu yang tertutup. Ya, pilih partai saja, tak usah seperti itu sehingga tidak terjadi keruwetan menghitung. Pemilu kita masih menyisakan setumpuk masalah yang paling terlihat tentu saja terus bergugurannya para petugas penyelenggara pemilu selama rangkaian pelaksanaan dan juga masa rekapitulasi suara pemilu. Apakah ini persoalan profesionalisme biasa atau ada hal prinsipil lain yang memang bisa kita cermati?

ketua tps sembilan desa gondorio ini diduga meninggal akibat penghitungan suara selama dua hari lamanya

ketua tps sembilan desa gondorio ini diduga meninggal akibat penghitungan suara selama dua hari lamanya

ketua tps sembilan desa gondorio ini diduga meninggal akibat penghitungan suara selama dua hari lamanya
ketua tps sembilan desa gondorio ini diduga meninggal akibat penghitungan suara selama dua hari lamanya
ketua tps sembilan desa gondorio ini diduga meninggal akibat penghitungan suara selama dua hari lamanya

ketua tps sembilan desa gondorio ini diduga meninggal akibat penghitungan suara selama dua hari lamanya

Kemudian terjawab dengan membludaknya ini, Kita sudah juga kita juga meminta waktu itu anggaran yang ditambah untuk petugas KPU. Karena kalau kita melihat petugas KPPS itu dengan petugas Bawaslu.
Panwas itu berbeda angkanya. Lebih banyak petugas Panwas padahal beban kerjanya lebih banyak yang dari KPPS. Dari PPK itu lebih banyak.
mereka masuk akibatkan kebijakannya vice versa
Berapa rangkap itu ya, Mbak ya? Berapa rangkap. Di situ akhirnya yang ngantuk lah, yang ini akhirnya ada beberapa.
Angka yang tiba-tiba dari 10 jadi hilang, jadi 10 jadi 5 seperti itu. Karena persoalan C1 juga yang ribet sekali. Dan gaji mereka itu kan hanya sekali. Sekali.
KPU dalam mengantisipasi atau memitigasi seperti kata Mas Agus tadi dengan bayangan akan terjadi kerumitan dan.
Jadi sebenarnya kalau saya melihat KPU, Bawaslu itu sudah melakukan tugasnya yang luar biasa ya.
Mereka juga tidak bisa mengambil keputusan keputusan yang di luar dari keputusan yang ada payung hukumnya.
Mereka harus mengambil keputusan keputusan sesuai dengan payung hukum yang ada.
Kalau mereka sebenarnya mereka sepakat, seperti contoh mereka kemarin meminta contoh kayak penghitungan di tingkat PPK dari sebelumnya 10 hari.
Mereka minta akhir-akhir tuh sekitar pertengahan bulan Maret mereka minta untuk ditambah menjadi 17 hari.
Itu untuk mengantisipasi banyaknya kecamatan kecamatan yang lebih 1.000 dari jumlah TPS-nya.
Contoh Cakung itu 1.000 sekian jumlah TPS-nya.
Makanya dengan seperti itu mereka minta menambah 7 hari.
Dan kita sudah sepakat. Karena kita juga membayangkan itu juga rumit sekali.
Bagian dari memitigasi tadi.
Mitigasi itu, saya pikir bagian dari mitigasi itu dan minta gaji juga ditambah juga bagian dari mitigasi itu.
Dan terakhir juga soal Bawaslu yang apa itu mencari terakhir-terakhir mencari pengawas TPS itu juga sesuatu yang complicated.
Jadi saya pikir mereka sudah melakukan pekerjaan yang memang sudah di bawah sesuai yang diatur.
SOP yang ada, hukum apa.
Hukum yang ada.
Cuman memang dari situ memang perlu sebenarnya kita memang kerjasama.
Bukan hanya dari selama ini kita kerjasamanya hanya di tingkat contoh KPU dengan kepolisian.
Belum ada kerjasama mungkin di tingkat kesehatan.
Puskesmas atau dinas kesehatan gitu mbak ya.
Dinas Kesehatan selama ini adalah apa itu inisiatif dari daerah masing-masing.
Contoh di beberapa tempat saya, kecamatannya inisiatif mereka mendatangi PPK.
Mereka melakukan kalau yang butuh infus, mereka langsung infus, mereka punya standby di situ.
Nah, itu belum ada yang kita yang masih missing di situ.
Nah, missing itu apakah memang harus diatur oleh peraturan atau memang ini ada inisiatif atau ada
Ini kan sense of Force majeure kita kan harusnya jalan ini. Harusnya ada peraturan.
Itu nggak dibayangkan atau memang kita memang harus menunggu sense of force major dari masing-masing kepala daerah, masing-masing pemangku stakeholder gitu Mbak Titi, Mbak Nini?
Jadi menurut saya sebenarnya ini harusnya memang harus ada di peraturan itu.
Jadi ada beberapa daerah yang contoh ya, mereka berinisiatif punya MOU dengan PLN agar nanti ketika masa penghitungan tidak ada tiba-tiba padam. Tiba-tiba padam.
Nah, harusnya itu juga diikuti oleh MOU dengan Dinas Kesehatan.
Nah, harusnya itu nggak terbayangkan atau seperti apa ya, Mas Agus?
Itu hal-hal seperti ini sebenarnya tidak terbayangkan sehingga tidak termitigasi atau memang dianggap kita melewati berpuluh-puluh kali pemilu dan fine fine saja, pasti nggak akan jauh berbeda.
Ya, justru ini bahwa fakta 2019 ini sistem pemilunya lebih kompleks.
Taruhlah kita sepakat ini rumit.
Tetapi bagaimanapun juga administrasi pemilu kita itu orangnya sama secara kelembagaan, ya komisionernya ganti-ganti.
Tapi administrasi kepemiluan kita sejak tahun 99 sampai 2019, lima kali kita melaksanakannya.
Artinya begitu ada kompleksitas tersendiri, harusnya itu sejak awal bisa dibaca.
Dan menurut saya di 2019 ini kan hampir bisa dibilang tidak ada alasan pembenar apa pun untuk menyatakan bahwa antara undang-undang sebagai basis kerja mereka, basis hukum, dengan waktu itu memang sudah benar-benar terpenuhi.
Jadi sebenarnya sejak awal itu harusnya persoalan persoalan ini kemudian dideteksi sampai ke level yang teknis dan kemudian apa yang harus dilakukan.
Itu karena proses politik atau memang tidak terbayangkan?
Kalau kita tahu bersama memang di Komisi 2 alotnya luar biasa, undang-undang pemilu mepet ibaratnya kalau anak mahasiswa di SKS gitu sistemnya.
Ya, menurut saya kan tidak semuanya harus misalnya nunggu payung hukum.
Tapi bahwa kemudian itu isu yang harus dimunculkan dan dikonsumsi publik agar publik juga mendukung, itu juga penting.
Apa saja yang harusnya diproteksi, dimitigasi, tapi luput dari semua perhatian para stakeholder, baik secara politik di parlemen ataupun para penyelenggara.
Ya, saya kira terlepas dari persoalan apa namanya.
Korban yang berjatuhan ya, yang tentu kita sangat sayangkan.
Tapi misalnya di hari kan banyak sekali informasi yang tidak sama sampai bahkan di level penyelenggara termasuk di warga negara pemilih.
Yang harusnya orientasi administrasi pemilu itu konteksnya melayani.
Tapi menurut saya sebaiknya kita sudahi di sini karena menurut saya memang ini butuh langkah-langkah taktis segera.
Pertama, difokuskan untuk meminimalisir kasus ini tidak lagi muncul.
Dan kedua, untuk korban itu harus bagaimana kemudian diatasi.
Saya kira presiden sudah menyampaikan sesuatu, itu segera harus di follow up.
Yang menarik adalah bagaimana ini di media sosial Mbak Nini dan juga tadi waktu kita dengarkan aspirasi wakil presiden bahwa harus jadi tengah-tengah kita kacau seperti ini.
Yang kita bilang semrawut ini.
Semua ingin merevisi, ingin mengevaluasi.
Apa yang perlu dievaluasi dan apa sih kemudian menjadi hal yang paling penting untuk kita
Perhatikan, kita evaluasi ke depannya langsung misalnya dengan nanti anggota parlemen terpilih yang baru.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Sudah tepatkah sebenarnya ketika masa-masa penghitungan seperti ini?
Banyak petugas penyelenggara pemilu itu kita langsung dengan headline besar.
Evaluasi besar besaran terhadap tidak hanya penyelenggaraan tapi sistem pemilu kita.
Seperti yang dikatakan oleh Wakil Presiden Yusuf Kala berikut ini.
Itulah yang kita memang khawatirkan sejak awal.
Bahwa ini pemilu yang terumit, ternyata ada korbannya baik di kalangan KPPS juga di kepolisian.
Ada korban seperti itu.
Maka tentu harus evaluasi.
Yang keras dan salah satu hasil evaluasi ya harus dipisahkan antara Kepres dengan Perpres dengan Pileg itu.
Supaya bebannya jangan terlalu berat.
Dalam soal itu termasuk juga usulan mungkin saja bahwa calon-calon itu nikah anu yang tertutup.
Ya, pilih partai saja.
Tata usaha seperti itu sehingga tidak terjadi keruwetan menghitung.
Itu seperti yang dikatakan Pak JK. Mas Agus gimana? Sudah tepatkah kita langsung mereview, oh ini harus bongkar total nih ibaratnya, permak abis kalau misalnya bahasa tukang permak jeans. Ya, dengan segala hormat kepada Wakil Presiden ya, Pak Jusuf Kalla, ataupun termasuk beberapa teman-teman NGO, termasuk juga pengamat.
Tetapi apakah dalam proses
Yang sedang berjalan itu kemudian layak kemudian kita harus sampaikan evaluasinya.
Nah, misalnya bagi saya untuk lakukan evaluasi itu tentu misalnya apa yang disampaikan oleh Pak JK.
Beliau mengkhawatirkan ada ketakutan, inilah kompleksitas akan muncul.
Saya juga sebenarnya sejak awal juga punya kekhawatiran.
Kalau kemudian sistem pemilu yang kita pakai tidak dipahami secara baik oleh para penggunanya.
Termasuk warga negara pemilih.
Pada akhirnya justru ketidakpercayaan terhadap sistem itu muncul justru sayangnya dari elit elit politik.
Menurut saya begitu.
Karena begini misalnya.
Pembentuk undang undang, karena saya kebetulan terlibat dalam pembahasan undang undang nomor 7 di pansus itu.
Itu sebenarnya pembentuk undang-undang dalam hal ini DPR dengan presiden, itu ada kepatuhan hukum untuk mematuhi putusan MK agar pemilu diserentakkan.
Kalau kemudian dipisah.
Ada pertanyaan hukum.
Sejauh mana kita mematuhi putusan MK.
Ini problem prinsipil hukum ini yang harus dihadapi oleh Mbak Nini dan kawan-kawan kemarin.
Harapannya ini jadi tambahan amunisi untuk nanti dibahas di Komisi 2.
Dan kedua, yang namanya pemilu serentak itu.
Itu juga punya tujuan-tujuan.
Kalau kita cek di putusan MK nomor 14 tahun 2013 ya.
Ini tidak kemudian masalah yang muncul di
Masalah ini masalah yang dimitigasi sejak tahun 2004.
Era Pak SBY JK periode pertama.
Kemudian pemilu 2009 Pak SBY dengan Pak Budiono.
Ada pertanyaan mendasar bagaimana efektivitas sistem presidensialisme berjalan.
Nah, pemilu serentak itu sebenarnya merekayasa hal itu.
Nah, problemnya ada pertanyaan satu.
Termasuk bagi para penyokong pemilu serentak.
Tidak ada kajian yang memadai menurut saya.
Terkait dengan pelaksanaan pemilu serentak itu kemudian dicek dengan kompatibilitas sistem pileknya itu apa.
Kalau kita perhatikan pemilu serentak di negara-negara Amerika Latin.
Ada 18 negara yang melakukan pemilu serentak.
Kalau dari data yang saya miliki ya.
Itu 13 negara.
Pemilu serentak itu presiden dengan pemilu DPR.
Tapi posisinya beda memang dengan Indonesia.
Jadi pemilu serentak itu maksudnya pemilu nasional.
Presiden dengan DPR dan DPD.
Dan dipisah dengan DPRD provinsi, kabupaten kota dengan gubernur, wakil gubernur.
Serentaknya dalam hal dalam nasional dan lokal.
Nasional dan lokal.
Lokal itu termasuk pilkada?
Ya, termasuk pilkada.
Karena urusannya kan check and balancesnya berbeda.
Semangat undang-undangnya seperti itu sebenarnya.
Bukan, secara konsep.
Tetapi putusan MK menyatakan original intent dari pembentuk Undang Undang Dasar 45.
Itu kalau nggak salah yang amandemen pertama.
Itu menginginkan agar pemilu serentak itu pemilu lima kota.
Nah, pertanyaannya, kalau kita split nih sekarang.
Ke depan nih.
Original intentnya terlanggar nggak?
Ini juga pertanyaan yang cukup besar.
Kalau di split lokal dan nasional.
Nah, tapi ini maksud saya ini perlu juga kita.
Tapi dosa besarnya ada di sini nggak mbak Nini menurut Anda?
Di sistem yang membuat ruwet, membuat capek, membuat mahal.
Ini lebih irit apa enggak sih sebenarnya?
Saya tidak terlalu sepakat.
Kita membahas soal merubah sistem itu sekarang.
Bagi saya ini pemilu belum selesai.
Apa pun yang terjadi kita tetap harus mengikuti jalur pemilu.
Jalur jalur proses pemilu ini sampai selesai besok sekitar Mei Juni itu.
Jadi menurut saya sekarang adalah bagaimana kita untuk melakukan preventif.
Agar kejadian-kejadian lalu tidak terlakukan.
Untuk evaluasi pasti kan nanti akan ada evaluasi.
Tapi tidak sekarang kita akan membicarakan itu.
Sekarang adalah bagaimana kita.
Ini para PPK nanti komisioner di kabupaten, di provinsi ini seperti apa yang harus kita lakukan?
Demam sekarang ini kita harus minum paracetamol saja gitu ya.
Bukan cari apa penyebab sakit demamnya.
Ketakutannya kalau kita sekarang fokus pada evaluasi sistem.
Kita melupakan apa preventif yang harus kita lakukan ini.
Ini sekarang masih PPK loh.
PPK belum selesai.
Apalagi ini saya yakin yang TPS-nya dalam satu kecamatan lebih dari 1.000.
Pasti masih tarik nafas panjang ini.
Nah, ini belum lagi tingkat kabupaten habis ini.
Tapi Anda lihat ini dosa besarnya ada di.
Itu dosa besar yang kemudian membuat semua mau tidak mau, suka tidak suka harus nurut ini dengan segala bayangan keruwetan yang sudah dibangun.
Kita kan sudah mendengar dari Pak Anwar kemarin dari MK mengatakan saya merasa berdosa sekali.
Karena yang dipikirkan waktu itu untuk menggabungkan itu adalah.
Soal waktu dan anggaran.
Tapi ternyata ini nyawa itu lebih daripada anggaran, bro.
Nyawa ini lebih daripada persoalan finansial.
Nyawa dari orang yang meninggal, ada 135 orang yang meninggal.
Itu lebih dari sekedar dana yang kita keluarkan selama ini.
Jadi apa yang kita ini kan?
Waktu, ternyata waktunya juga lebih molor.
Lebih molor, terus anggaran juga ternyata juga kita kehilangan nyawa pahlawan demokrasi kita nih.
Tergantung kita melihatnya dari kacamata apa.
Relatif, karena ternyata kita masih dalam pemilu 2019 ini sekitar 25 sampai 30 triliun juga keluar.
Masih hampir nggak. Tapi
Tapi gini, kalau menurut saya ini yang paling penting sebenarnya.
Ada beberapa hal yang kita bisa deteksi ya.
Sambil sebenarnya gini, para pihak coba sabar dulu sambil nunggu 20.
Mei. Jadi memang tidak tepat kita bicara mengenai perubahan sistem apa segala macam seperti yang dikatakan.
Bukan tidak tepat, tetapi menurut saya terburu-buru karena tidak semua data kita bisa potret dengan baik.
Misalnya, salah satunya.
Taruhlah kita masih berdebat tentang bagaimana kemudian presidensialisme yang efektif.
Kita tidak pernah mengacu bahwa sistem pemerintahan presidensialisme yang efektif dan ideal dalam konteks Indonesia.
Itu yang diatur di Undang Undang Dasar pasal 20 ayat 2.
Jadi ada problem begini.
Presiden, setiap rancangan undang-undang harus mendapatkan, harus dibahas secara bersama-sama oleh DPR dengan presiden untuk mendapatkan persetujuan bersama.
Artinya presidensialisme Indonesia itu selamanya harus kawin dengan DPR.
Tetapi ketika dukungan di parlemen tidak mayoritas, maka sebenarnya sistem pemerintahan kita.
Nah, itu yang sebenarnya harusnya jadi constraint.
Jadi putus.

Tidak lagi kemudian bisa semacam review atau kemudian mengambil posisi oh MK bersalah.
Semangatnya begitu sebenarnya Mas Agus.
Jadi justru yang saya ingin maksudkan sebenarnya gini.
Constraintnya adalah pemilu serentak.
Constraint juga lima kotak.
Pertanyaannya, apakah tidak mungkin itu kemudian lebih disederhanakan?
Pertanyaan itu akan kita jawab usai jeda.
kami masukkan ke mas jendral di setelah ini
oke oke di setelah ini
jadi kita akan mulai
Segmen terakhir kita.
Kalau kata Mbak Nini ya kita nikmati saja demam dan flu kita ini.
Karena kita belum bisa MRI atau CT scan mengetahui apa sih yang sudah terjadi di dalam.
Kita minum paracetamol saja.
kita minum paracetamol saja gitu kan
Untuk bisa mengatasi ini dan sebenarnya.
Problem utama lagi apa yang kemudian.
Kita perlu antisipasi.
Masalah kecurangan juga penting sekali.
Jadi sebenarnya kan.
Salah satu alasan kenapa kita.
Kita melakukan bareng apa.
Pemilu serentak ini salah satunya.
Di samping anggaran dan juga.
Efektivitas dan sebagainya. Tapi kita juga.
Melihat ternyata di daerah.
Juga tingkat orang melakukan.
Penggelembungan suara itu juga tinggi.
Salah satunya fokus kita itu.
Saksi saksi itu hanya pada saksi presiden.
Saksi ke bawah juga kecapean sudah.
Subuh. Itu juga.
Persoalan di lapangan. Saya.
Berpikir sebenarnya yang harus kita
Ketika kita mengambil keputusan apa pun.
Dalam hal pemilu ini serentak atau tidak.
Serentak, bagaimana sistemnya, dan itu harus.
Kita bicarakan nanti karena kita harus mengevaluasi.
Semuanya yang harus kita pikirkan adalah.
Pemilihnya. Selama ini.
Kita hanya memikirkan bagaimana anggarannya.
Lalu efektivitasnya seperti apa.
Tapi kita lupa tidak memikirkan pemilih kita.
Seperti apa? Apakah ada pendekatan?
Pendekatan antropologi dari.
Sisi pemilih, karena bagaimanapun.
Pemilih kita ini sangat beragam.
Kita tidak bisa menyamakan pemilih kita.
Yang di Jawa dengan.
Teman-teman yang di Papua mungkin.
Seperti itu. Pak Dahlan Iskan saja dalam.
Blogsnya aja bilang ada satu yang.
Di dalam bilik suara.
Evaluasi kita waktu itu.
Melakukan percobaan itu setiap orang.
Yang ini dengan nama itu.
Sekitar 10 menit. Dan kita coba.
Orang yang benar cuma dua, yang
Salah. Iya. Itu bikin.
Itu salah juga itu. Gimana, Mas Agus?
Salah satu yang juga kemudian ini.
Kita mau bahas hal yang lain.
Juga menarik di saat-saat terakhir kita.
Dialog ini mengenai tadi.
Penggelembungan suara, efek kecurangan.
Ini kecurangan ini ramai sekali.
Kalau kita buka handphone kita, isinya.
Potensi-potensi kecurangan dan katanya.
Ada hal-hal yang ketidak netralan.
Kita boleh tampilkan nggak apa namanya?
Yang menjadi concern dari salah satu pihak yang ikut.
Berkontestasi mengenai ini nanti mungkin.
Mas Agus dan Mbak Nini bisa.
Menanggapi, apakah bisa ditampilkan?
Samping kita sudah?
Ini saya bacakan saja ya Mbak Nini dan Mas Agus.
BPN sebut apa pun hasilnya.
Adalah oke, Direktur Materi dan
Debat Prabowo Subianto.
Sudirman Said menyebut hasil pemilu adalah.
Hasil kecurangan, apa pun hasilnya.
Adalah buah dari kecurangan dilakukan.
Sejak awal pemilu ini digelar.
Se ekstrim inikah kalau kita bicara?
Mengenai pelanggaran, kecurangan.
Sampai pada titik.
Apa pun hasilnya adalah buah kecurangan.
Karena saya pikir ketika pelaksanaan.
Ada saksi. Ada saksi.
Lalu kalau semua sudah bilang kecurangan.
Fungsinya saksi seperti apa?
Atau fungsinya di tiap TPS.
Sudah diberlakukan ada saksi dari.
Kedua belah pihak, bukan hanya saksi.
Belah pihak, bahkan saksi partai pun ada.
Cuman masalahnya memang.
TPS-nya lebih banyak.
Pemilu karena DPT-nya tiap TPS.
Sekarang cuma 300, kalau dulu 500.
Ini biaya cost-nya juga sangat banyak.
Jadi saya yakin juga banyak saksi-saksi.
Terutama saksi dari partai yang tidak memenuhi.
Tapi kalau saksi di pilpres.
Saya pikir seluruhnya pasti.
Berkepentingan dan pasti sudah ada.
Ada saksinya. Jadi kalau merasa tercurang.

tanyakan dulu saksinya

Kalau kita melihat bicara kecurangan.
Penggelembungan tadi Mbak Nini pun menemukan banyak.
Ada terjadi di lapangan baik di 01.
Atau 02 katanya sama aja semuanya.
Saya kira gini, KPU ya dalam hal ini ya.
Administrasi kepemiluan kita, KPU maupun Bawaslu.
Harusnya melihat input itu.
Dua hal, dukungan.
Banyak didukung, tetapi juga tuntutan.
Misalnya dari peserta.
Nah, oleh karena itu dia harus membuktikan bahwa.
Setiap tudingan itu bisa dijawab.
Berdasarkan data. Bagi saya selesai.
Dan kita harus belajar.
Untuk mempercayai bagaimana sistem ini.
Bekerja. Dan menurut saya.
Kalau bagian dari evaluasi lah.
Taruhlah kita berikan gitu.
Ada banyak hal yang nanti kita bisa lakukan.
Data-data sekarang ini sudah mulai.
Dikumpulkan. Misalnya gini, bahwa benar.
Taruhlah salah satu tujuan.
Dari keserentakan adalah menyederhanakan sistem.
Kepartean. Kalau diukur.
Pakai masalah misalnya jumlah efektif.
Partai ya, dari sisi.
Taruhlah pakai quick count nih.
Itu memang sistem kepartaiannya kelihatannya.
Kalau berdasarkan alat.
Ukur INPV atau INPP itu.
Ketemunya 9 sistem kepartean. Artinya.
Tidak lebih sederhana dibanding 2000.

Tetapi dari sisi.
Efektivitas pemerintahan presidensialisme.
Kalau nanti Pak Jokowi.
Dilantik di bulan Oktober ya.
Dan kemudian DPR yang terpilih dilantik.
Anggota koalisi dari penyokong.
Pak Jokowi itu menguasai kursi.
Jadi teoritis. Meskipun ada yang tidak lolos.
Threshold gitu ya? Taruhlah gitu.
Justru yang lolos threshold yang taruhlah lima ini.
Ini bisa punya potensi.
Menguasai mayoritas di parlemen.
Artinya semua kerja ke depan.
Itu potensial pemerintahnya.
Bisa berjalan dengan baik. Nah, tujuan.
Keserentakan bisa terwujud. Tetapi memang.
Ini mungkin harus diatasi termasuk.
Tadi Mbak Nini sebagai pelaku ya.
TPS makin bertambah.
Kebutuhan uang makin meningkat.
Kan kita tidak pernah mengevaluasi.
Kompatibilitas pemilu serentak.
Sistem pileknya apa?
Saya mau kasih contoh.
delapan belas negara di amerika latin tiga belas
Negaranya pakai daftar tertutup.
Artinya kita tidak lagi berorientasi pada.
Tidak harus mengeluarkan biayanya sendiri.
Mencari suaranya sendiri. Hanya.
Negara yang kemudian variatif.
Sistemnya. Nah, tetapi
Sayangnya penyokong dari pemilu serentak.
Waktu itu yang diadvokasikan.
Belum sampai kajiannya.
Pada mengkaitkan antara.
Sistem pileg dalam pemilu serentak.
Baru pada bicara masalah.
Bagaimana efek dari.
Ekor jas misalnya, baru di situ.
Pada saat pembahasan Undang Undang Nomor 7.
Tentang sistem, bagaimanapun juga ada.
Penolakan dari pansus.
Karena mereka memang produk dari daftar terbuka.
Hal normal gitu. Iya. Dan itu
Based on pragmatisme politik gitu kan?
Mungkin salah satunya, tetapi.
Saya kira sesuatu apa ke depan bisa diubah kok.
Nanti kita pasti akan duduk lagi bicara.
Mengenai evaluasi sistem, tapi oke kita.
Cocok untuk kita minum supaya.
Panasnya turun, batuk kita agak.
Reda dan flu kita bisa.
Hilang sehingga napas kita bisa lebih baik dalam.
Mengurus pemilu sampai.
Titik ujungnya ini, Mbak Nini?
Kerja seluruh pihak.
Harus dilakukan karena ini.
Bukan hanya miliknya penyelenggara.
Pemilu, tapi juga untuk seluruhnya termasuk.
Pemerintah di tingkat kabupaten, provinsi.
Juga harus bergerak dan seluruh stakeholder.
Sudah bergerak dan kita memang sudah.
Salah satu kesuksesan pemilu adalah.
Partisipasi masyarakat, termasuk partisipasi.
Masyarakat untuk mendukung suksesnya PPK.
Dan juga di komisioner. Jadi saya.
Merasa seluruh pihak, baik itu.
Caleg baik itu.
Komisioner dan juga masyarakat.
Itu harus benar-benar mensupport.
Mereka. Support itu salah satunya.
Apa yang bisa kita lakukan? Salah satunya.
Jangan termasuk menghindari kecurangan.
Itu di foto dan sebagainya.
Itu juga bagian ini. Itu bagian dari partisipasi tadi ya. Dan juga.
Dan juga ini saya pikir.
Bergerak seperti tadi yang.
Harus bergerak, yang lainnya juga harus.
Menyikapi seperti apa dan.
Saya pikir sudahlah, nggak usah.
Kita terlalu persoalan soal anggaran.
Kalau dalam posisi seperti ini.
Kalau dikit-dikit kita nggak punya anggaran.
Ayolah kita tahu anggaran negara itu seberapa.
Ayolah kita tahu anggaran.
Anggaran KPU Bawaslu itu seberapa?
Kalau perlu jangan sampai ada, kalau perlu ada subsidi.
Siap kasih legitimasi.
Kalau ada apa-apa ya.
Kalau ada sip-sipan, lakukan itu gitu. Lakukan itu.
Oke, kalau tadi anggarannya non sewu Mas Agus.
Anggarannya cukup, tapi waktu.
kita yang gak cukup untuk melanjutkan diskusi
Karena kita udah di ujung dialog kita.
Terima kasih Mas Agus, terima kasih Mbak Rini.
Mudah-mudahan apa yang kita harapkan pemilu ini.
Berjalan dengan baik, berjalan dengan berkualitas.
Dan yang kita hindari tadi.
Kecurangan dan juga gugurnya lagi.
Para penyelenggara pemilu itu tidak terjadi lagi.
Karena partisipasi semua untuk gotong royong.
Ini waktunya untuk turun lagi ke lapangan.
Gotong royong termasuk caleg-caleg yang sudah menang.
Juga jangan lupa kalau harus balik lagi ke bawah.
Balik besok. Baik.
Ya, terima kasih Mbak Nini, terima kasih Mas Agus.
Demikian layar pemilu terpercaya pada malam hari ini.
Pastikan Anda mendapatkan update informasi terkini.
Seputar pemilu dan pilpres.
Bersama layar pemilu terpercaya di CNN Indonesia.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.